Belajarlah pada rakyat Indonesia.
Seorang yang gelisah mendatangi sang guru dan bertanya.
Bagaimana cara belajar kesabaran?
Sang guru berkata.
Belajarlah pada rakyat Indonesia yang terbiasa sabar menghadapi penderitaan.
Yang begitu sabar meski berkali-kali ditipu janji politisi.
Lalu di manakah saya belajar tentang ilmu dagang?
Sang guru berkata.
Belajarlah ke Indonesia.
Di mana tidak hanya beras dan gula yang diperdagangkan.
Karena hukum dan keadilan juga diperdagangkan.
Kebenaran dan kebohongan diperdagangkan.
Kau juga bisa belajar filsafat kepentingan.
Ilmu menyelamatkan diri agar terbebas dari persoalan sehari-hari.
Sang murid pun kagum dan berkata.
Alangkah hebatnya rakyat Indonesia.
Pastilah mereka hidup bahagia.
Sang guru itu berkata,
Dijanjiin politisi sabar, nggak marah. Belajar tentang keadilan, sabar. Bagaimana
Bersikap adil, sabar. Indonesia itu tempat belajar terbaik. Itulah. Sabar tapi bagus dong. Bagus Bagus, sabar bagus. Tapi itu bagaimana apa namanya Agus Bertahun-tahun belum dapat pemimpin yang bagus juga sabar.
Tapi sekarang baca dengar orang baca puisi.
Harus deg-degan dulu.
Atau takut dilaporkan.
Polisi karena itu juga harus.
Tapi kita akan bicara mengenai.
Sesuatu yang nggak sabar karena pilpres.
Masih tahun depan, pemilu masih tahun depan.
Tapi semua politisi termasuk.
Kita kita media juga kayaknya nggak sabar setiap hari.
Ini berita tentang politik, berita tentang.
Kalau bahasa Jokowi itu.
Copras capres itu udah setiap hari.
Mengisi lini masa baik media sosial.
Maupun media massa. Nah, selama
Satu atau 2 minggu terakhir ini dinamika politik.
Pencapresan itu terus menghangat.
Mulai aksi calon mencalonkan, dukung mendukung.
Sampai dikotomi partai.
Setan dan partai Tuhan.
Siapa yang itu, siapa yang ini ya, itu juga.
Bingung tuh. Nah, kami akan mengajak Anda untuk
Dari kacamata para budayawan kita.
Dalam segmen Indonesia.
Minggu ini bersama tiga orang.
Budayawan yang sudah hadir bersama kita.
Selain tadi Mas Agus Nur yang sudah.
Membacakan puisinya ada Mas Arswendo.
Atmowiloto dan juga Babe Ridwan Saidi.
Terima kasih bapak-bapak sudah datang.
Kan saya buka nih.
Masyarakat ini setiap hari kan sudah diisi.
Oh, perdebatan ini lawan ini.
Kita sudah membahas dari kacamata politik.
Kacamata komunikasi, tapi.
Budayawan ini belum pada ngomong nih membahas.
Dari setiap diksi yang keluar, setiap
Gestur yang keluar ini masyarakat juga.
Butuh waktu, butuh apa?
Referensi tentunya. Tapi sebelum kita masuk.
Ke lebih detail lagi nih Mbak Be ya dan juga.
Mas Arswendo dan Mas Agus.
Petahana dengan para oposisi.
Nah, Presiden Jokowi.
Tidak hanya versus Prabowo.
Tapi juga versus para oposisi lainnya.
Nah, ini juga sangat menghangat, bahkan ada.
Tagar 2019 ganti presiden.
Orang bilang panas sekali. Menurut
Anda bertiga panas atau biasa biasa aja, Be?
Agak panas? Enggak, jadi.
Karena kualitas nggak ada.
Dia punya saling silang itu.
Nggak ada quality.
Kalau konstituante itu panas.
Karena mereka tampilkan Goethe.
Mereka tampilkan antara.
Ibni Sadat, penyair-penyair dunia.
Masa lampau dan masa.
Pertengahan yang hebat-hebat. Sekarang kan enggak.
Kata-kata kotor yang bertaburan di mana-mana.
Jadi kelihatannya aja panas padahal.
Iya, kata-kata kebencian, kata-kata kotor.
Itu nggak menarik.
Seluruh nama jalan.
Yang kita tidak mengerti itu apa?
Itu indah. Ambil misalnya.
Misalnya sebuah kampung.
Kita menuju Pelabuhan Kalapa pertama.
Di Kaliadem itu namanya.
Ceng empang. Nggak ngerti itu artinya apa tuh. Tapi
Itu jalan ke pelabuhan.
Ya kemudian berkembang pengertiannya.
Itu soal lain, tapi itu adalah.
Padahal itu jalan menuju Pelabuhan Kalapa.
Sekitar 500 meter.
Jadi Babe lihat perdebatan demi perdebatan.
Saling aksi melaporkan demi melaporkan.
Itu hanya Keriuhan. Tidak menarik.
Kontennya nggak ada.
Mas Arswendo, Anda lihatnya menarik apa enggak nih?
Atau menurut Anda, wah ini kayaknya.
Masyarakat perlu dapat prakondisi seperti ini.
Supaya nanti pilpresnya nggak.
Kalau saya lebih melihatnya.
Nggak menariknya itu lebih pada.
Pertanyaan dan jawabnya ini nggak pernah.
Nyambung satu sama lain.
Ya ini satu ngomongin begini, satu.
Harus ada yang menerjemahkan.
Ketika kita menerjemahkan sesuatu.
Nah, penelitian gini, contoh sederhana ya. Nah, misalnya.
Presiden Jokowi pidato pakai.
Yang kemudian dikatakan.
Memang iya, karena di dalam.
Ilmunya Buyung Hok ini.
Itu pendekar-pendekar negeri Thailand.
Yang klasik kurang lebih gitu.
Orang menghantam lawannya dengan bahasa.
Atau ilmu yang dia miliki.
Jago pedang dikalahkan dengan pedang. Nah, misalnya.
Nah, ini juga dia pidato begitu.
Yang berikutnya adalah mestinya.
Lu lihat gua dong. Nah, kayak gua ini.
Kayak gue jalan sama bini gue.
Jadi menurut Anda para politisi atau orang-orang yang berperan dalam
Dramaturgi ini memerankan orang lain.
Sebenarnya, bukan dirinya sendiri.
Tahu dia memakan dialog, pinjam dialognya siapa.
Enggak, ini kesimpulan.
Jadi yang ini kok.
Ambil peran yang ini gitu kan.
Gitu, Be. Menurut Mas Arswendo atau Bapak?
Agak beda ya.
Enggak, agak beda. Begini, saya kan.
Prabowo kelemahan dari pidatonya.
Itu monoton dalam nada tinggi.
Dia mesti ada turun.
Bahayanya. Be, nanti ini kita bahas be Oh, bulan.
Belum, belum. Kecepatan, kecepatan.
Nanti akan detail-detail.
Dia udah mulain tadi. Itu dia lah.
Mas Arswendo suka lebih dulu dari kita kita.
Yang betul-betul panas menghangatkan.
Atau panas-panas nggak bermutu kalau kata Mbak Bip?
Kalau pelakunya tadi sudah ditinjau, mungkin.
Tidak menarik. Kalau dari sudut
Penonton mungkin menarik ya.
Artinya dramanya itu memang mau.
Berakhir di mana ini? Apakah
benar berakhir di dua ribu tiga puluh
2030. Ini.
Bukan 2024 lagi. Atau lebih cepat berakhirnya gitu.
Saya menunggu itu, momen dramatik itu.
Tapi menurut Anda tetap untuk.
Menarik untuk diulas, tetap menarik masyarakat.
Disuguhkan sesuatu drama drama.
Oh. Iya, tapi itulah problemnya.
Kalau dari kacamata seniman ya.
Politik dramanya sudah.
Hingga para seniman.
Sulit membuat drama yang lebih hebat.
Artinya seperti tontonan.
Kan rakyat kita.
Banyak yang dia tonton dan suka.
Truk terbalik. Kalau truk terbalik.
Kan banyak yang nonton pada jongkok.
Orang itu. Tapi nggak ada kualitasnya.
Nggak ada mutunya. No, no.
Nah, kita akan membahas, kita akan mencoba.
Kalau bahasa Betawinya membelejeti.
Nggak tahu itu bahasa Jawa atau bahasa Betawi.
Ya bahasa kita deh.
Perdebatan demi perdebatan.
Antara para politisi ya tadi.
Kita akan bahas itu, tapi kita akan jeda.
Kita akan bahas mengenai pembelejetan.
Para politisi itu di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Ini asiknya kalau sama.
Budayawan belum apa-apa kita udah ngegas.
Sudah melihat sisi lain ya padahal.
Kita belum tunjukin bagaimana contohnya. Yuk kita tunjukin.
Ini bagaimana perdebatan-perdebatan.
Katanya sih yang akan terlibat dalam proses.
Copras capres di tahun depan.
Yang pertama ini ketika Prabowo Subianto.
Dengan Presiden Jokowi tentang.
Wacana Indonesia Bubar 2017.
Seperti apa kita saksikan yuk.
Upacara, kita masih.
Menyanyikan lagu kebangsaan. Kita masih
Pakai lambang-lambang negara.
Gambar-gambar pendiri bangsa.
Masih ada di sini. Tetapi
Di negara lain, mereka.
Sudah bikin kajian-kajian.
Di mana Republik Indonesia.
Tidak ada lagi.
2030. Boom! Mereka ramalkan.
Semakin tinggi kedudukan.
Semakin culas, semakin.
Maling. Tidak enak kita.
Sudah tidak ada waktu untuk.
Kita pura-pura lagi.
Kita memang harus tahan uji.
Harus tahan banting.
Harus kerja keras.
Pemimpin itu harus memberikan.
Optimisme kepada rakyatnya.
Meskipun tantangannya berat.
Meskipun tantangannya tidak.
Nah, itu cuplikan pertama.
Yang akan kita bahas.
Be, menurut Babe.
Ini substansial nggak untuk
Saling dibalas pantunnya.
Dan kemudian dibahas menjadi.
Trending topic berhari.
Ini perdebatan enteng.
Saya.
misalnya di indonesia
Contoh tadi perdebatan konstituante.
Itu berat, ini mah enteng.
Artinya yang satu ngutip buku.
Ya kan, yang satu menafsirkan bahwa.
Jangan ikut-ikutan sama tubuhku dong.
Gitu, itu nggak berkelas lah.
Kalau sorry ya kalau saya katakan gitu.
Ini perdebatan nggak berkelas.
Jadi menurut Babe, apa yang kemudian membuat Prabowo
Membicarakan seperti itu dan kenapa presiden
Merespon dengan gayanya yang berapi-api seperti itu.
Sebenarnya nggak semuanya harus.
Oh, itu menurut Babe diapi-apikan? Iya.
Itu diapi-apikan. Indikasinya apa? Kelihatannya gimana, Be?
Misalnya kan tadi karena.
Diapi-apikan ada perkataan.
Dia break itu cukup lama.
Kita sebenarnya harus, ya jangan begitu.
Itu nggak boleh kalau dalam retorika.
Begitu, mesti mengalir.
Ya saya nggak mau nyebut nama dah, ini zaman, ya kan.
Jadi saya ingin menyarankan.
Supaya mereka meningkatkan kualitas lah.
Yang mana aja.
Yang mau capres, yang mau cawapres.
Yang meningkatkan kualitas.
Kita ingin melihat pertandingan yang bermutu.
Ini belum bermutu tuh. Perang.
Tidak, ini pertandingan.
Saya kepengen satu pertandingan.
Di Stadion Malacañang kan nggak ada yang nggak bermutu.
Saya ingin lihat itu.
Jangan ditontonin pertandingan-pertandingan.
Yang nggak bermutu.
Mas Arswendo, gimana Anda melihat ini?
Ini kan 2030 bubar.
Apakah ini dilihatnya bisa secara
Memprediksi kita bubar.
Terus kemudian Presiden Jokowi bilang jangan pesimis.
Apa yang bisa Anda tangkap dari pernyataan dua beliau tadi?
Terlalu cepat semuanya ini.
Topik yang kita bicarakan tadi.
Masih ada apa enggak?
Kita kan lagi rame. Esok.
Kita udah ngomong lagi mana dadamu.
Ini dadaku, udah gitu lagi.
Rame lagi kita ini. Belum ini selesai apa-apa.
Allah apa pun yang dimunculkan.
Lagi jadi wacana lagi.
Bukan hanya dari tingkat.
Capres-capresnya ini di sekelilingnya nih.
Lebih tinggi lagi, makin lama makin tinggi.
Ngikutin lagi. Kita bicarakan hari ini aja.
Tapi menurut Anda sebagai seorang sutradara.
Dua-duanya bermain peran untuk
Orang lain memerankan orang lain atau
Diri sendiri. Apa itu memenangkan betul-betul.
Identitasnya masing-masing ini.
Presiden Jokowi yang marah-marah itu juga genuine menurut Anda? Iya.
Bahwa saya juga bisa marah kurang lebihnya.
Kalau anu kan cuma.
Gua marah kayak kamu juga bisa.
Boncengan naik motor.
Itu aja. Apakah isyarat itu?
Tertangkap atau tidak itu yang tersuarakan.
Tapi kritik kritik Pak Prabowo sendiri menurut Anda.
Masih sangat relevan dan tidak.
Apa menurut Anda? Kritiknya nggak apa-apa.
Kritik biasa dan menurut saya nggak terlalu.
Mengutip buku yang mengatakan itu kan nggak apa-apa.
Dan baik aja. Tapi menurut Anda dipahami.
Bahwa oh Prabowo pesimis ini.
Menurut Anda tepat itu? Enggak juga lah.
Enggak terlalu pesimis.
Ada pandangan begitu.
Diangkat. Ya. Ya udah.
Tapi perlu menurut Babe ditanggapi sekeras itu.
Oleh presiden menurut Anda bertiga?
Dan wajar juga ditangkapin begitu. Enggak pun.
Ya wajar sama ini kan udah istilahnya Mbak tadi.
Satu ngomong begini, satu.
Jadi nggak ketemu juga nggak apa-apa. Mas Agus, apa sih?
Saya justru selalu daripada mantan.
Penonton ya. Sebenarnya.
Yang menabuh kendang.
Kalau ilmu tontonan kan gitu.
Seorang menari, seorang bermain.
Sedang menabuh kendang.
Menurut Anda dari pernyataan pernyataan
Itu dan responnya?
Ini kalau itu jadi.
Anda tidak akan dilaporkan ke polisi?
Tenang aja. Kenapa? Yang menabuh.
Ini orang yang punya kepentingan-kepentingan itu.
Jadi artinya bisa di sini, bisa di luar.
Saya nggak tahu kalau itu.
Tapi misalnya begini, dalam
Hal retorika itu memang.
Sebagai anak muda, buah anak muda ya paling muda kan.
Itu memang merasa.
Semakin turun kualitas.
Pemimpin kita pada umumnya. Itu tidak.
Sekedar Pak Jokowi atau Prabowo.
Perdebatan keras yang intelektual.
Pada zaman konstituante.
Dan segala itu.
Tidak menyakitkan karena yang diserang adalah.
Kalau sekarang enggak.
Bahkan maaf mungkin.
Dungu kamu, itu kan pernyataan yang.
Sama sekali nggak retoris.
Hukum, kamu jangan ngomong hukum.
Nah, ini gimana argumentasi hukum itu?
Bukan orang ngerti hukum.
Atau punya enggak. Argumen hukumnya.
Juga menjadi penting nih. Penting karena kan.
Antara para pemimpin elit politik.
Diksi yang digunakan yang.
Itu seolah olah lawan debatnya itu bakso.
Kan ada bakso tuyul.
Bakso kuntilanak.
Nah, itu dipakai pakai lawan politiknya.
Jadi masing-masing sudah menganggap dirinya bakso.
Ya kan? Ada. Ada kan mereknya? Ada. Iya.
Enggak, saya begitu kok.
Ada bakso berkhianat.
Jadi yang ada benar itu.
Nggak ada partai setan ya.
Jadi ini yang harus dianukan.
Ya kan, karena memang terjadi kemerosotan kualitas.
Sejak zaman reformasi.
Zaman Pak Soeharto bagaimanapun masih kita.
Banyak temukan orang-orang berkualitas.
Ini menurut Babe kualitas personal.
Para politisi yang melontarkan wacana wacananya.
Perdebatannya atau justru
Kapasitas individual itu merosot.
Kalau saya ambil parameter.
Pak Soeharto. Nggak usah saya ambil parameter.
Tahun 50-an kejauhan.
Parameter Pak Soeharto itu di kabinet.
Masalahnya kalau ngikutin Babe gitu dengan bahasa retorika.
Yang luar biasa tajam, apakah masyarakat
Yang ngerti sekarang.
Gimana mengkomunikasi politisi Bukan sekedar
Bahasa-bahasa verbal non verbal. Tinggi atau bukan?
Tapi ada misalnya bagaimana.
Soekarno, kita retorika menggugah.
Betul. Iya. Gitu. Kalau sekarang.
Bagaimana mungkin retorika?
Dengan kualitas plonga-plongo.
Tapi Pak Karno itu betul ya, dia bahasa.
Belanda dia keluarin, bahasa Inggris dia keluarin.
Tapi dia nggak pakai teks. Kita.
Buku itu dikutip.
Kok dikutip itu buku?
Misalnya kan pakai teks.
Pak Karno nggak pakai teks.
Tapi ya bukan hanya elitnya yang.
Yang muncul adalah ini kan.
Kayak naik motor gini kayak penjahat di Amerika.
Ini kan nggak ada kualitasnya, ngapa?
Dan itu yang mengisi lini masa media sosial.
Itu harus berat badannya.
Sekian itu kan bukan pembicaraan yang ini.
Dan.
Bukan soal elit, bahwa di masyarakat.
Mungkin ya memproduksi itu.
Tapi kan pertanyaannya siapa yang kemudian.
Menyuruh memproduksi. Tapi menurut Anda
Produsennya kan bukan media, produsennya bukan masyarakat.
Tapi para politisi sumber berita.
Betul dia. Dia nggak bisa disalahin. Media.
What happened in town dia harus beritakan.
Nah, berarti bukan salah saya dong, Mbak ya.
Enggak. Tapi kalau.
Kalau memberi ruang.
Yang kemudian jadi trending topic beberapa waktu belakangan.
Dan juga lagi-lagi direspon Presiden Jokowi ini.
Mengenai tagar 2019.
Ganti presiden. Menurut Babe,
Kaos ya macam-macam lah ya.
Ini bentuk dianggap bentuk perlawanan.
Politik atau membentuk perlawanan.
Oposisi kepada petahana. Kita lihat dulu.
Statement tentang inilah. Yuk. Oh gitu ya. Gerakan 2019 ganti presiden sah, legal, konstitusional. Seperti sah, legal, konstitusional gerakan yang ingin Pak Jokowi dua periode. Meskipun belum masuk masa kampanye ya. Enggak, kenapa? Karena kampanye itu definisinya empat. Visi, misi, program, ajakan memilih. Ngajak sopo kita nggak ada calonnya gitu. Nah, jadi ini bukan kampanye. Buat kami ini akan baik.
Pembangunan bangsa dan kedewasaan demokrasi kita ke depan. Satu hal saya lagi.
Durian runtuh. Dan semuanya kalau mengkritik itu.
Ya ada datanya, berbasis data.
Bisa mencarikan solusi alternatif.
Kalau enggak itu.
Yang bisa ganti presiden itu rakyat.
Kalau rakyat itu mempunyai.
Kehendak ya bisa.
Kalau rakyat nggak mau ya nggak bisa.
Yang kedua, ada kehendak dari Allah.
Subhanahu wa Ta'ala.
Ganti presiden nggak bisa.
Babe ketawa-tawa terus.
Tadi pas dengar dua pernyataan.
Kenapa? Lucu atau serius? Atau?
Wih, apa itu? Dia.
Jadi waktu dia katakan.
Kan begitu. Jarang juga Pak Jokowi menunjuk ya.
Yang nunjuk tadi.
Yang jadi presiden.
Yang berhak ganti presiden.
Itu kehendak Allah Ta'ala.
Jadi disamain semua tone-nya gitu kan ya.
Mestinya agak lain ya.
Tapi itu menunjukkan marah atau menunjukkan.
Ketegasan atau dia ingin menyampaikan.
Apa kepada lawan politiknya?
Menarik sebenarnya kalau dalam Dia mesti.
Jarang sekali Pak Jokowi menunjuk.
Pada pidato yang.
Bung Agus Nur itu betul.
Dan menunjuknya pun dia tidak begini sebenarnya.
Dia karena dia habis pegang kertas.
Finger configuration-nya ke bawah.
Kan logikanya begini.
Mesti tanggung jawab. Ya.
Baru pakai begini, tadi begini terus.
Karena ini megang kertas.
Tapi menurut Mas Arswendo sendiri cerdas nggak sih, Mas?
Kemudian saling respon antara.
Presiden dengan oposisi, terutama ketika oposisi.
Mencoba untuk dengan cara yang.
Ganti presiden kemudian jadi viral di mana-mana.
Bahkan katanya baju kaosnya.
Laku di mana-mana gitu. Itu cara yang.
Berdemokrasi dan kemudian bagaimana pemerintah.
Merespon hal ini seperti apa?
Yang cara yang baik, iya.
Cerdas ya kita tergantung di mana nanti.
Sesuatu atau tidak, atau memberikan.
Hasilnya yang benar.
Apa tidak? Kalau enggak ya.
Rame rame di situ aja.
Babe tadi. Sebetulnya ini baru peristiwanya.
Adalah truk terguling.
Cuma itu aja. Nggak ada yang.
Menolong, nggak ada yang memberi pengetahuan masyarakat.
Ini terguling dan.
Isinya emas misalnya jatuh. Oh, itu baru menarik.
Itu baru menarik.
Dan semua merasa ingin.
Berkepentingan juga pengen.
Tahu dan berkepentingan dengan tergulingnya.
Truk ini selain macet itu. Tapi menurut Mas Agus.
Dengan situasi terkini gitu ya, dengan.
Dinamika terkini, kontestasi yang
Sudah di ujung mata, seberapa
Perlu kemudian para politisi ini bisa saling
Menjawab, saling keras-kerasan.
Seperti tadi itu. Soal kaos tadi.
Saya jadi ingat di ujung.
Senjakala kekuasaan.
Orde Baru. Ini saya juga menarik.
Karena begini, kenapa tiba-tiba
Reaksi Pak Jokowi menjadi keras gitu kan.
Pasti ada sesuatu.
Nah, apa itu yang Anda baca? Lalu.
Kenapa kaos menjadi
Penting. Di ujung ke kelas.
Kekuasaan Orde Baru, Pak Harto.
Itu takut dengan kaos.
Waktu itu beredar kaos OTB.
Apa itu? Organisasi tanpa
Bentuk. Perlawanan di.
Orde Baru menjelang reformasi.
Lewat kaos. Jadi kekuatan.
Kaos itu memang luar biasa.
Barangkali itu. Dulu belum ada.
Misalnya jauh sebelum ada demo.
Kita tahu perlawanannya itu dengan.
Melawan militer itu lewat kaos.
Dengan gestur kaos itu.
Apa yang ingin ditunjukkan oleh para oposan?
Saya kira dia mengingatkan.
Ada misalnya gitu ya.
Pak Jokowi juga mungkin.
Mendengar apa merasa itu, kenapa dia menjadi
Keras. Dengan kaos.
Digemakan lagi oleh media.
Nah, inilah ganti presiden.
Memang secara.
Dan itu jadi trending topic beberapa.
Waktu gitu di media sosial gitu ya.
Kalau respon presiden sendiri, Mas Agus melihatnya?
Seperti apa? Seberapa perlu presiden harus
Agak sedikit tone-nya.
Dari tone, kemudian dari bentuk.
Tadi Anda mengatakan presiden menunjuk-nunjuk gitu.
Kalau Anda sebagai sutradara.
Kalau presiden adalah aktor Anda, apa yang akan
Lebih suka dengan.
Cara Pak Jokowi menangkal.
Isu-isu atau menghadapi dengan gaya.
Sindiran atau apa gitu.
Misalnya ketika ada sesuatu yang
Lucu dia manggil para komedian.
Itu jauh lebih, kalau Jawa Elegan, ya.
Lebih ngenyek gitu.
Ada tuh ya. Ada perasaan-perasaan.
Gitu gitu. Ngomongin ketika.
Puisi ketemu para.
Karena itu ingin substansial.
Berarti cara ini bukan cara Jokowi dong?
Reaksioner dalam tanda petik.
Sebenarnya kalau kita lihat.
Folktale di Jakarta ya.
Babe bahasanya susah-susah nih.
Folktale. Oh iya, folktale Jakarta.
Itu ada kisah Rakyat. Cerita rakyat gitu aja.
Jakarta ada kisah.
Raja bilang kalau ada.
Jadi mantu. Kebenaran yang bisa.
Sembuhkan ini raja, tukang.
Kacang. Rakyat pada ketawa.
Berhari-hari rakyat ketawa.
Raja mantunya tukang kacang. Sejak
Itu raja melarang mengucapkan.
Terganggu, lihat kacang terganggu.
Lihat tukang kacang terganggu.
Nah, ini pun juga lihat kaos sudah.
Terganggu. Tapi kalau kata
Mas Agus, ini bukan reaksi Presiden.
Jokowi yang seperti.
Yang sesudah-sudah. Kalau tadi kan
Misalnya ketika Presiden Jokowi.
Belajar mana? Belajar tinju.
Itu kan pasti ada pesan-pesan di balik itu. Anda lihat.
Ya kalau yang tinju tuh saya.
Bingung ya. Kalau latihan.
Bela diri, mau tinju, mau silat, mau apa.
Kan mesti di bawah umur 20.
Kalau udah 57 gimana?
George Foreman sampai umur hampir 60.
Mas Arswendo, Anda setuju bahwa
Ini bukan Jokowi sebenarnya menjawab.
Dengan sangat keras.
Bukan Jokowi yang biasanya.
Apakah menurut Anda oposisi atau Prabowo
Dan kawan kawan itu sudah begitu.
Berbahaya sehingga harus direspon sedemikian.
Keras seperti itu.
Kalau dari pertanyaan kamu ini jawabannya.
Kenapa direspon seperti itu?
Karena mungkin waktu itu lingkungannya dia juga.
Jadi dia ngomongnya ke arah sini atau.
Masukannya kalau menurut saya bagian-bagiannya.
Itu ada dan nggak apa-apa.
Masih dalam tingkat yang.
Satu ini juga perlu dikhawatirkan oleh presiden ketika.
Ketika Pak Prabowo.
Dalam minggu ini.
Dideklarasikan atau diberikan.
Mandat oleh Gerindra dan dia katanya.
Menerima mandat pencapresan dari Gerindra.
Bahkan sampai dibopong oleh.
Waktu itu di Hambalang. Kita akan bahas hal ini.
Di segmen berikutnya.
Bersama kami. Saya masih penasaran tadi.
Jadi yang tadi Mas Arswendo bukan Pak Jokowi.
Bukan yang ini, tapi.
Oh, oke, reaksi kadang.
Kadang-kadang harus emang naik turun tuh ya. Kalau dalam dramaturgi.
Naik turun itu penting juga.
Itu ya, bapak-bapak ya, supaya bisa.
Kadang di atas, kadang keras.
Kalau dalam ekonomi itu terlalu.
Fluktuatif tuh berat juga tuh.
Kalau ekonomi bisa bahaya, investor bisa kabur ya.
Apakah membuat Pak Prabowo, eh maksud saya Pak Prabowo.
Lagi membuat Presiden Jokowi itu.
Begitu juga akan bereaksi.
Yang sama, tapi sih kita sudah dengar reaksinya.
Agak lebih soft dibanding yang.
Reaksi-reaksi sebelumnya ya. Ini ada.
Sebuah pernyataan yang mungkin kita.
Akan bisa bahas semua.
Pernyataan Prabowo berikut ini. Oh iya.
Yang diberikan oleh Partai Gerindra.
Dengan segala tenaga saya.
Segala jiwa dan raga.
Saya mau nanya sebelum saya akan.
Menghadirkan pernyataan lain, saya mau nanya ke
Bapak-bapak bertiga, seberapa serius?
Siapa? Pak Prabowo dengan pernyataan tadi.
Oh, dia serius.
Itu kan di depan. Kan selama ini banyak diragukan.
Bahwa Pak Prabowo kayaknya di pilpres kali ini.
Akan menjadi kingmaker.
Akan mengusung orang lain. Iya, banyak orang.
Berharap begitu, tapi beginilah saya.
Mengutip Pak Jokowi itu rahasia.
Allah. Ya kan semuanya apa.
Maju dan terpilih, ya kan.
Pak Jokowi kalah semuanya.
Di tangan Allah.
Ya kan kita nggak akan berani.
Menganalisa sampai ke situ. Cuma.
Kalau lihat dari situ dia serius, dia maju. Serius ya, Pak.
Berarti dia sudah.
Betul-betul itu kemudian itu cara.
Dia menjawab berbagai tudingan atau.
Pesimistis bahwa dia tidak maju gitu ya.
Ya, orang mengharap.
Dia nggak maju gitu kan ya. Orang berharap dia nggak maju.
Iya, orang mengharap dia nggak maju.
Tapi kan sekarang dia jawab dia maju.
Sudah disebut yaitu.
Saudara, antara lain Saudara Heriawan.
Kan ini PKS dan Gerindra.
Anda cocok tuh ya.
Ya, insya Allah mudah-mudahan dia cocok kan.
Mereka yang tahu cocok.
Tapi menurut Anda dengan pernyataan seperti itu.
Menunjukkan kepercayaan diri Pak Prabowo.
Dengan segala orang bilang semua survei.
Semua pengamat politik.
Nadanya yang dannya itu. Lo ndak.
Soalnya hampir semua survei kan bilang.
Itu dengan pernyataan ini menurut Anda?
Saya nggak mau memperdebatkan.
Karena mereka masing-masing juga bikin survei. Oke. Ya kan ini.
Mas Agus atau Mas Arswendo?
Kalau memang maju itu jauh lebih bagus dari Demokrat.
Untuk demokrasi kita.
Karena ini mungkin isu yang.
Belum terungkap juga oleh media.
Adalah bagaimana kalau Prabowo nggak maju.
Isu-isu gerakan biasanya.
Itu yang harus diantisipasi menurut saya. Ini menurut Anda.
Jadi lebih baik bagus untuk demokrasi kita.
Sebelum saya punya pernyataan yang mau.
Ya kalau saya melihatnya malah justru.
Belum kayaknya.
Pak Prabowo belum siap benar.
Apa indikasinya? Dia nggak bilang.
Saya maju jadi presiden, saya menerima.
Mandat dari Partai Gerindra.
Ya, tapi dia belum ada satu kata.
Saya maju sebagai.
Belum ada kata-kata itunya.
Agak mirip dengan pernyataan.
Dua pengamat politik yang beberapa waktu lalu.
Saya wawancara. Kita putar yuk.
Pengamat politik yang mengomentari.
Dalam tanda kutip deklarasi hari ini.
Itu sebenarnya lebih mirip anti klimaks.
Oh gitu. Jadi.
Apa yang kita lihat sekarang ini.
Tidak ada bedanya dengan pernyataan.
Yang kita dengar dari bulan-bulan.
Mungkin tadi sudah disebutkan juga bagaimana.
Di media sosial ya.
Memimpin lebih dari 200 juta.
Tertutup gitu ya.
Prabowo pada hari ini lebih kepada.
Mengakomodasi kepentingan itu.
Apa namanya pengurusnya.
Timnya itu solid walaupun.
Tadi kalau saya.
Melanjutkan perbincangan kita tadi, yang kedua.
Dalam deklarasi itu tidak ada kata-kata.
Bersayap. Saya maju.
Maju atau tidak maju.
Maju kok bersyarat ini kan.
Agak aneh ya. Tanda-tandanya ya.
Misalnya deklarasi tertutup.
Kemudian juga sepi-sepi aja.
Gitu kan, terus kata-katanya kan juga bersayap kan.
Nah, ini juga.
Ya, ketidakfirman itu sangat terasa.
Lah. Dan memang.
Sampai kemarin pun.
Masih ada petinggi Gerindra juga yang masih.
Menyebutkan nama lain kan selain Prabowo gitu.
Sebagai kandidat alternatif gitu.
Suasana galaunya sangat terasa.
Gitu. Nah, setuju nggak, Be?
Kenapa? Kan itu masalah.
Itu kan terbuka di halaman rumahnya di.
Hambalang pas lagi raker.
Dan dia memerlukan mandat, bukan.
Dia ingin mengesankan bahwa dia tidak.
Dikesankan orang dalam memimpin.
Partai ini partai-partainya yang.
Meminta dia maju.
Dia mengatakan tadi saya siap maju karena.
Jadi sorry saja ya sama.
Ya kan? Anda lihat itu ini bukan.
Firm, masih galau itu anda lihat.
Enggak, dia udah firm dia maju.
Dia akan maju.
Karena wah dia kan sering kalah.
Nixon juga sering kalah.
Jadi kita nggak bisa lah, itu kuasa Allah.
Yang sering kalah siapa?
Nixon. Itu kan kuasa Allah.
Apakah pakai survei, pakai apa.
Enggak. Kita lihat aja.
Bergulir itu, tapi yang saya harapkan.
Apa itu pertandingan.
Bermutu, lebih berkelas gitu.
Dan juga pengamat tuh ngomongnya.
Biar berkelas lah ya.
Begitu kan? Supaya.
Tidak kayak tadi itu sih ngomongan.
Mas Arswendo bilang katanya belum firm juga. Kalau.
Ya itu hak dia, tapi saya bilang.
Dia firm. Oke. Indikasinya.
Mas Arswendo dia belum setuju nggak dengan tadi?
Belum, saya kira belum melihat.
Disuarakan saya maju sebagai.
Calon presiden dari Gerindra.
PKS atau itu nggak ada, belum Seberapa penting?
Kemudian penegasan verbatim.
Atau kata kata diksi diksi itu keluar.
Untuk bisa mengkonsolidasi.
Ya, ada yang Kalau saya itu harus.
Keluar dong. Ah, iya, dia keluar.
Tapi mungkin pendukungnya Prabowo.
Tapi kalau itu juga Pak Jokowi.
Belum mendeklarasikan maju ya?
Sejak saya maju juga belum loh ya.
Dia baru dicalonkan oleh para.
Capres apa partai-partai. Pak Jokowi.
Ya kalau diterima gitu. Mungkin sih.
Ini lebih maju dibanding.
Pak Jokowi dong menurut Anda?
Pak Jokowi bilang oke.
Kan Pak Jokowi belum mendeklarasikan.
Iya, dia bener nih.
Jadi begini kan ada juga partai.
Kalau saya cawapres, oke.
Ada yang ngomong begitu. Bahkan.
Salah satu pengurusnya bilang kita lawan.
Kalau kita orang punya jagoan.
Kagak jadi cawapres. Kan begitu.
Itu di kubu Prabowo apa di kubu
Jokowi, Be?
Jadi kan begini.
Ini cawapres kan.
Bukannya 18? 88.
Yang saya udah hitung 8.
Nah, karena mereka tukang ngobah.
Kenapa nggak Undang-Undang 45 diubah?
Aja presiden dengan 8 wakil.
Presiden kan begitu.
Oke, oke lah, kita bisa mengerti. Tapi.
Menurut Mas Agus juga ini.
Pak Prabowo wajar sekali kemudian bisa.
Tegas gitu untuk mengkonsolidasikan Saya lebih bahagia.
Untuk bagus buat demokrasi. Kalau enggak.
Kotak kosong. Nah, tapi isu di.
Apa intelijen yang beredar kan.
Betul, intelijen yang beredar. Ini yang kemudian.
Memunculkan ada beberapa minggu.
Terakhir, beberapa hari terakhir di tengah hiruk.
Pikuk pencalonan Pak Prabowo, kalau Pak Jokowi sudah.
Lama sekali ketika partai-partai.
Mendeklarasikan diri Pak Jokowi. Ada beberapa.
Pernyataan-pernyataan dari ketua.
Umum partai koalisi pendukung.
Jokowi dan Prabowo yang kemudian membuat kita.
Agak kaget nih, katanya.
Pak Jokowi menginginkan Pak Prabowo jadi.
Calon wakil presidennya. Yuk kita lihat yuk.
Pernyataan atau quote pernyataan.
Dari Ketua Umum P3.
Romahur Muzi berikut ini mungkin bisa.
Ditampilkan di belakang kita bisa sama-sama.
Agak susah juga ini kita membacanya.
Romi PP3 ungkap rencana Jokowi gandeng.
Apakah ada quote-nya? Nah, ini dia.
Keluar wajahnya Romi. Kalau tidak.
Positif berkeinginan tidak mungkin.
Akan mengirimkan utusan untuk menanyakan.
Kemungkinan menjadi wakilnya Jokowi. Jadi.
Presiden Jokowi mengirimkan.
Utusan kepada Prabowo untuk.
Menanyakan menjadi apakah mau menjadi.
Calon wakil presiden. Ini saya kutip lagi ya.
Dan saat itu Pak Prabowo menyampaikan.
Pak Prabowo menyampaikan dalam pertemuan.
Terakhir di bulan November itu saya merasa.
Sangat terhormat di akhir perjuangan saya.
Bisa dipinang sebagai wakil presiden.
Kalau melihat kalimatnya bisa jadi.
Pak Jokowi yang mengambil inisiatif.
Jadi Pak Prabowo menerima inisiatif itu.
Dengan kalimat yang kemudian ditirukan oleh.
Romahur Muzi ya. Apakah ada
Pernyataan lagi, kita geser lagi.
Masih ada nih, Be. Kenapa saya tahu?
Karena waktu itu Pak Jokowi yang menanyakan kepada saya.
Bagaimana menurut Mas Romi, apakah baik atau
Tidak kalau Prabowo saya gandeng sebagai calon wakil.
Presiden. Saya waktu itu tanpa
Berkonsultasi dengan siapa pun langsung mengatakan.
Setuju. Saya kira.
Cukup ya Romi pernyataan ini. Tapi kemudian.
Pernyataan Romi ini dibantah oleh Prabowo.
Dibantah lagi oleh.
Koalisi Prabowo ada Pak Prabowo yang bantah, orang-orang.
Pak Prabowo dan juga ke Presiden PKS.
Sohibul Iman. Kita lihat yuk pernyataannya Sohibul Iman.
Sohibul Iman siapa tuh? Presiden PKS, Be.
Oh, bantah. Bantah.
Beliau menyampaikan kepada saya.
Beliau menjawab itu tidak mungkin.
Nah, kata diceritain Pak Prabowo ini.
Ceritanya. Itu tidak mungkin.
Tidak mungkin. Ada juga jawaban beliau.
Saya kira sangat mencerminkan firm bahwa.
Beliau tidak mau adalah ketika.
Diminta lagi dan Pak Luhut katanya mengatakan.
Wo, udah kalau kamu.
Jadi cawapresnya Pak Jokowi ini nanti semua.
Bereslah gampang. Capres cawapres ini.
Dengan mudah bisa direalisasikan.
Presiden Jokowi dan wapresnya.
Kalimat yang berputar-putar ini baik di.
Ruangan ini maupun kutipan-kutipan.
Yang dapat saya simpulkan.
Kalian takut Prabowo.
Itu kesimpulan saya. Kalian takut tuh.
Kubu Pak Jokowi. Siapa saja.
Ngomong mengarah ke situ.
Ya kan? Kenapa mesti takut?
Omong kosong itu. Kan seolah-olah.
Tapi kenapa beredar ada wacana ini, Be?
Presiden Jokowi.
Permainan perang urat saraf.
Tidak berkelas, tidak bermutu.
Ini bakal lawan kelas kosong itu kan.
Jadi yang bermutu sedikit.
Lah kalau perang urat saraf.
Tapi kalau langkah Pak Jokowi kemudian.
Ingin mengajak Pak Prabowo.
Ya kagak diladenin atuh yang benar.
Aja. Kalau dari lihat pernyataan tadi.
Ini keluar dibantah. Romi sama.
Sohibul Iman. Itu ucapan.
Itu kepada Romi barangkali.
Cara Pak Jokowi menolak Romi yang.
Kepengen cawapres.
Gimana komentarnya? Dengan ada wacana.
Bahwa Presiden Jokowi mengajak.
Pak Prabowo untuk bergabung gitu.
Ya, selama itu masih memungkinkan.
Nggak apa-apa juga lah politiknya begitu.
Beliau mau main ngajak si.
Berambisi benar misalnya.
Atau ngajak saya atau ngajak.
KUHP beliau masih.
Mungkin aja. Cak Imin ambisi ya?
Nah, kita akan bahas mengenai Cak Imin.
Yang menyatakan diri bahwa.
Saya siap jadi calon wakil presiden Jokowi bahkan sudah.
Mendeklarasikan diri join katanya.
Jokowi Cak Imin. Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Ini juga yang menjadi.
Hangat, bahkan ada yang melaporkan.
Juga ke polisi pernyataan.
Ketua Dewan Kehormatan PAN.
Amin Rais. Lagi-lagi nih ada kritik.
Tapi nggak tahu nih konteksnya seperti apa.
Nanti saya minta Anda bertiga untuk baca. Yuk kita tampilkan apa.
Beberapa waktu lalu. Kita lihat belakang kita nih, Be.
Nah, ini kata Pak Amin Rais ya, Be.
Sekarang ini kita harus menggerakkan.
Seluruh kekuatan bangsa untuk.
Bergabung dan kekuatan.
Sebuah partai, bukan hanya PAN, PKS.
Gerindra, tapi kelompok yang membela agama Allah.
Yaitu Hizbullah untuk melawan siapa?
Untuk melawan Hizbusi.
Hizbus Saiton itu ya. Ada lagi?
Mana nggak ada lagi?
Sabar be lagi digerakin be.
Rupanya ini pernyataannya.
Kalau ini juga rame nih. Jadi orang Ini yang
Itu otomatis bergabung dalam partai besar.
Itu partai setan katanya.
Ketahuilah partai setan itu mesti dihuni.
Oleh orang-orang yang rugi, rugi dunia, rugi akhiratnya.
Tapi di tempat lain orang yang beriman.
Bergabung di sebuah partai besar namanya Hizbullah.
Partai Allah, partai yang memenangkan perjuangan.
Dan memetik kejayaan ini.
Media massa publik yang mendengar ini.
Langsung mendikotomikan nih, ada partai Islam, ada partai.
Ini biasa aja nih pertanyaan. Ada partai setan, ada partai.
Pernyataan dia biasa aja.
Nggak ada masalah menurut saya.
Lalu nggak spesifik kalau mau dibawa.
Ke ranah hukum, nggak spesifik.
Ada yang laporin juga BKT. Ya nggak apa-apa dia yang.
Laporin hak dia, tapi ini nggak spesifik.
Tapi menurut Babe ada makna
Politik nggak atau ini pesan keagamaan?
Dalam forum keagamaan atau ini?
Makna politiknya kuat.
Amin ini kan Bung Amin Rais ya.
Dia kan lama ya berpengalaman.
Segala macam ya kan. Ini cara dia.
Disampaikan cara dia lah.
Menyampaikan ungkapan itu. Cuman.
Kayaknya kalau pakai setan.
Gak enak ya. Nanti kan kalau udah.
Pakai setan ada tuyul.
Oh, itu partai tuyul tuh, gitu kan ya. Kan.
Nggak enak juga tuh.
Kita kata partai tuyul gitu.
Apa pun itu ungkapan ya.
Kita mengharap Pak Amin juga.
Beliau bukan guru bangsa ya. Yang guru bangsa.
Meskipun maksud politiknya kita ngerti, tapi mungkin.
Diksinya yang harus diganti. Ya, ya.
Harus kita lebih anu. Oke, buat Mas Agus.
Mas Ars gimana melihatnya?
Saya kalau tadi saran kasihan kalau.
Ada partai setan, ada partai tuyul ya.
Kasihan tuyulnya kan.
Sekarang ini kehilangan kerjaan karena.
Kerja mencuri sudah dilakukan.
Tuyulnya merasa difitnah.
Tapi Anda melihat publik, politisi.
Masyarakat netizen yang melihat.
Jadi apa, tipis telinga atau terlalu reaktif?
Atau gimana Anda melihatnya ini?
Ya bisa menjawabnya kemudian dengan.
Setan udah terjun di dunia kuliner.
Dan sukses.
Bawa ke sono namanya. Iya, Itu. Lawan setan. Iya.
Dia ikut dalam atraksi tong setan.
Ada motor.
Tapi begini, yang kemarin komunikasinya.
Pak Amin ini komunikasi politiknya.
Dikuasai oleh hanya sedikit. Nah.
Itu masih kita cepat bisa.
Oh, Bank Dunia ngomong begini ya.
Bisa. Tapi kalau begini nih istilahnya Mbak Vita ini pandangan-pandangan.
Kritiknya juga dengan personal.
Saya minta closing statementnya Babe dan Mas Agus.
Untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Bagaimana kemudian Anda melihat dan Anda
Berharap bahwa para politisi ini.
Kemudian berwacana saling.
Bertransaksi ide, bertransaksi argumen.
Tapi kemudian membuat kualitas demokrasi.
Iya, itu yang penting ya kan.
Dari segi hukum.
Pak Amin tidak ada masalah.
Tapi dari segi.
Kita lebih enak lagi ya.
Politik itu seni ya.
Kalau kita tidak punya bakat menyanyi.
Menyanyi dulu, nggak akan bisa pidato.
Kan suara bisa melengking.
Ada kan tokoh yang suaranya melengking.
Puterin aja rekamannya.
Jadi kalau kagak bisa nyanyi.
Prabowo pidatonya bagus.
Karena dia menurut saya dia bisa nyanyi. Itu aja.
Oke, berarti harus ada yang diajari nyanyi.
Babe ya, Be, supaya.
Kalau politik tanpa membangun.
Peradaban saya kira. Sip, ini bagus.
Politik itu mencapai kekuasaan ya.
Tapi tanpa membangun peradaban.
Pesan buat elit.
Dan pesan buat publik gimana?
Saya kira sama. Publik hanya mereproduksi.
Apa yang disampaikan.
Misalnya sebab yang memproduksi.
Yang menyebarkan hoax mungkin atau kelompok.
Tapi siapa yang membayar?
Siapa yang memainkan gendang ini?
Siapa yang menabuh kendang?
Itu siapa itu?
Zaman dulu kalau nggak salah.
Zaman Betari Durga Laraja.
Tangerangnya menarik kagak pakai gendang.
Kita akan lihat bagaimana kemudian demokrasi kita.
Politik kita akan diisi oleh wacana wacana.
Yang membuat kita bisa menari bersama-sama.
dan enak gitu
Dan
Enak gitu. Masyarakat, kemudian masyarakat. Enak
Tambah pintar, tambah terbuka wawasannya. Artinya begini, zaman dulu ya.
Zaman dulu pemimpin politik pidato.
Karena pidatonya bermutu. Kalau sekarang?
Baik, kita akan lihat.
Kita berharap bahwa politik kita ke depan.
Terutama sampai nanti pemilu ini diisi.
Perdebatan yang lebih substansial lagu-lagu.
Masih panas, ini masih berlaku ya.
Akan panas ya Be ya. Kita akan undang lagi.
Babe dan Bapak untuk ke sini nanti.
Untuk membahas lagi kalau ada pernyataan-pernyataan.
Yang menarik karena publik butuh.
Dapat perspektif yang lain dibanding para politisi.
Atau pengamat-pengamat politik yang berbicara.
Terima kasih sekali lagi bapak-bapak.